Saya berkesempatan menjajal layanan terbaru dari PT Kereta Api Indonesia.
Saat mengikuti Joyride pada Rabu pagi.
Saya mau ajak Anda jalan-jalan ke Cirebon, Jawa Barat.
Dari Stasiun Gambir, Jakarta.
Dengan menggunakan kereta terbarunya PT KAI.
Dalam satu gerbong kereta terdapat 16 kompartemen.
Untuk masing-masing satu penumpang.
Saat ini, PT KAI punya 3 kereta di kelas kompartemen suite.
Kesan pertama saat saya masuk kompartemen dan duduk di kursi ini.
Kursi dengan konfigurasi.
Satu penumpang, satu kompartemen adalah mewah, elegan, dan nyaman sekali.
Dilengkapi dengan sandaran kaki.
Kursi pabrikan Taiwan ini tak hanya bisa maju mundur dan diputar.
Tetapi juga bisa direbahkan.
Selain bisa direbahkan, ada juga fitur pijat di kursi.
Yang kualitasnya diklaim oleh PT KAI.
Setara dengan tempat duduk di kelas 1 maskapai internasional.
Saya dipijat-pijat nih. Enak sekali ya.
Tidak terlalu keras, tapi cukuplah untuk membuat badan kita rileks kembali selama perjalanan.
Kalau masalah hiburan di dalam kompartemen, jangan ditanya.
Fasilitas audiovisual menggunakan produk kelas 1.
Penumpang diberi makan mulai dari menu pembuka hingga hidangan utama.
Ada harga, tentu ada rupa.
Keluarkan dana di atas Rp1.500.000.
Untuk menjajal layanan eksklusif di kereta kompartemen suite ini.
Jadi kereta api tetap akan memberikan pricing yang rasional ya.
Di mana kereta ini akan kita jalankan menjadi rangkaian kereta Bima.
Jurusan dari Stasiun Gambir di Jakarta menuju Surabaya Gubeng di Surabaya.
Nah, kalau luxury saja ke Surabaya itu bisa 1,4 sampai 1,6 juta.
Untuk kompartemen ini akan berada di atas daripada luxury.
Nanti akan kita umumkan pada saat pengoperasian.
Layanan kompartemen suite ini akan mulai dioperasikan pada pertengahan Oktober ini.
Tertarik merasakan sensasi naik kereta rasa pesawat kelas 1?